Aparat Satuan Polisi Pamong Praja DKI Jakarta.
Mendatangi sebuah kafe yang berada di kawasan Rawasari.
Cepaka Putih, Jakarta Pusat pada Sabtu dini hari.
Kedatangan petugas membuat pengunjung terkejut.
Di dalam kafe tersebut.
Petugas mendapati banyak pengunjung kafe yang berkerumun.
Dan mengabaikan aturan jaga jarak.
Salah seorang pengelola kafe membantah.
Jika pihaknya melanggar aturan jam operasional.
Dirinya berdalih jika kafe sudah dalam kondisi tutup pada pukul 21, namun para pengunjung tak kunjung membubarkan diri.
Enggak, bukannya melanggar, maksudnya ada beberapa customer yang masih standby, kita nggak terima tamu lagi dari luar, itu doang sih.
Customer itu masih duduk.
Iya, masih duduk, kan gak enak juga kita sebagai tuan rumah langsung ngusir gitu aja.
Sedangkan kita digaji sama mereka juga, itu doang sih.
Jam 9 udah tutup berarti ya?
Sudah tutup, sudah nggak terima tamu lagi.
Di kawasan Bendungan Hilir, Tanah Abang, Jakarta Pusat, petugas mendapati sebuah kafe yang kedapatan melanggar aturan jam operasional.
Selain itu, kondisi kafe yang ramai didatangi para muda-mudi nampak mengabaikan aturan protokol kesehatan.
Kepala Satpol PP DKI Jakarta Arifin menyebut para pelaku usaha yang masih nekat melanggar aturan langsung dikenakan sanksi berupa penutupan tempat usaha selama 3 kali 24 jam.
Selain penutupan, pihaknya mengancam akan memperberat sanksi.
Berupa denda 50 juta rupiah apabila pelaku usaha kedapatan kembali melanggar aturan.
Bahwa tempat ini sudah berulang-ulang kali ya dilakukan tindakan karena sering kali melanggar.
Tidak memerhatikan protokol kesehatan, melampaui jam operasional, ya, maka hari ini kita lakukan penutupan.
Ya, penutupan nantinya akan kita panggil.
Mengelolanya, sanksinya jelas lebih berat daripada yang sebelumnya.
Kalau hanya tutup 1, 2, 3 kali 24 jam, maka sanksi berikutnya bisa dikenakan sanksi denda maksimal 50 juta.
Satpol PP DKI Jakarta mengimbau agar pelaku usaha dapat menjalani aturan selama masa PPKM Mikro.
Guna mempercepat penyelesaian kasus COVID-19 di ibu kota.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.